Kelompok buruh menolak draft rancangan Undang-Undang Omnibus Law.
Soal cipta lapangan kerja ke DPR.
Karena dianggap akan merugikan buruh dan menguntungkan pengusaha besar.
Sementara pimpinan DPR berjanji akan melibatkan perwakilan buruh.
Saat membahas rancangan Undang-Undang Cipta Lapangan Kerja Omnibus Law bersama pemerintah.
Sejumlah perwakilan buruh diterima di gedung DPR.
Oleh pimpinan dan Komisi Ketenagakerjaan DPR.
Perwakilan buruh menyampaikan sejumlah poin dalam RUU Cipta Lapangan Kerja Omnibus Law.
Yang merugikan buruh.
Buruh menilai pembuatan naskah akademik RUU Cipta Lapangan Kerja.
Tanpa melibatkan buruh dan terkesan terburu-buru.
Buruh berharap pemerintah dan DPR tidak berambisi menyelesaikan RUU ini dalam waktu 100 hari.
Jika tetap memaksa, maka buruh akan melakukan tindakan demonstrasi dan mogok kerja.
Kalau pemerintah tetap terburu-buru, pasti akan ada gerakan aksi yang makin membesar.
Semua serikat buruh menolak Omnibus Law.
Tidak ada satupun boleh diperiksa.
Yang kedua, langkah hukum akan kita lakukan, yaitu.
Mempersiapkan judicial review di Mahkamah Konstitusi.
Dan juga kita melakukan di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Sebagai warga negara, buruh dirugikan dengan adanya Omnibus Law ini.
Pimpinan DPR sendiri berjanji akan melibatkan perwakilan buruh.
Dalam membahas RUU Cipta Lapangan Kerja.
Menurut Sufmi, RUU Cipta Lapangan Kerja bisa selesai dibahas dalam waktu 100 hari.
Sepanjang tidak ada penolakan.
DPR.
Berjanji perwakilan buruh akan diajak dalam tim kecil bersama Komisi 9 DPR.
Untuk membahas pasal dalam RUU tersebut.
Menurut Sufmi, cara tersebut adalah solusi terbaik ketimbang buruh berdemo di jalan.
Tapi saya sudah berjanji kepada kawan-kawan buruh untuk memfasilitasi mereka.
Untuk dengan Komisi 9, komisi terkait dan Baleg.
Untuk membuat satu tim kecil untuk melakukan diskusi.
Dan berkoordinasi agar apa-apa yang menjadi hambatan di Undang-Undang Cipta Lapangan Kerja ini.
Bisa berjalan sebagaimana yang diharapkan oleh Pak Presiden.
Wakil Ketua DPR Sufmi Dasco menegaskan,
DPR sampai kini belum menerima draft naskah akademik RUU Cipta Lapangan Kerja yang dikirim pemerintah.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kepala Staf Kepresidenan Muldoko menyebut ada substansi mengenai Omnibus Law yang tidak tersampaikan secara utuh.
Hal itu disampaikan Muldoko Senin sore di Kompleks Istana Kepresidenan Jakarta.
Moeldoko menyebut para buruh yang melakukan penolakan terhadap Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja.
Belum mendapatkan sosialisasi dengan benar terkait masalah ini.
Muldoko menambahkan, pemerintah nantinya melalui Kemenko Perekonomian.
Akan melakukan diskusi publik atau public hearing.
Untuk menyampaikan secara detail Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja.
Yang dianggap buruh tidak berpihak kepada kaum pekerja.
Muldoko meminta agar isu Omnibus Law ini tidak dibuat gaduh.
Karena pengajuan Omnibus Law dilakukan.
Untuk menciptakan kepastian, kenyamanan hingga keseimbangan.
Di lingkup cipta lapangan kerja serta perpajakan.
Ini substansinya kalau kan belum terdistribusi ya kepada teman-teman.
Seperti kemarin waktu kita ketemu, teman-teman juga merasakan.
Mana ini substansinya kami juga belum menemukan.
Yang justru beredar adalah substansi yang banyak yang
Seperti cuti hamil katanya dihilangkan.
Padahal menurut Pak Airlangga enggak, bukan seperti itu.
Maka adalah nanti ada apa itu.
Apa namanya, pertemuan yang bisa mengakomodir semua pihak.
Ya, bisa saling mendengarkan dan seterusnya.
Terus berikutnya substansinya untuk segera bisa.
Didapatkan oleh teman-teman semuanya agar nggak simpang siur nih beritanya.
Lapangan kerja diagendakan berlangsung esok hari.
Menolak beberapa poin dalam rancangan Omnibus Law Cilaka atau Cipta Lapangan Kerja yang dianggap tidak pro kaum buruh. Pekerja yang tergabung
Dalam berbagai serikat buruh mengaku tidak dilibatkan dalam penyusunan draft Omnibus Law tersebut. Bagaimana kelanjutan pembahasan rancangan undang
Undang ini, apa yang menjadi tuntutan buruh, kami bahas selengkapnya dengan narasumber yang sudah hadir bersama saya malam ini. Ada Wakil Ketua Komisi 9 DPR RI, Pak Melki Laka Lena yang sudah hadir. Pak Melki, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung. Selamat malam pemirsa CNN. Ya, dan juga ada Presiden Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia atau KSPI,
Bang Said Iqbal. Selamat malam, Bang Iqbal.
Terima kasih sudah bergabung sama kami dan juga.
Pengamat ketenagakerjaan sekaligus Sekjen Organisasi Pekerja Seluruh Indonesia.
Konfederasi Rakyat Pekerja Indonesia atau OPSI KRPI.
Bang Timbul Siregar. Bang Timbul, selamat malam.
terima kasih sudah bergabung bersama kami
Mungkin saya ke Pak Melki terlebih dahulu.
Ini Undang-Undang Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja yang diharapkan bisa memangkas birokrasi.
Menyederhanakan undang-undang yang ada begitu.
Namun ternyata mendapatkan respon yang kurang positif dari kaum buruh.
Sebetulnya saat ini perkembangan di DPR sendiri sudah sejauh mana, Bang?
Sampai di tempat ini tadi saya komunikasi dengan Pak Dasko ya.
Ternyata menurut Pak Dasko tadi itu bahannya baru sampai.
Jadi bahannya baru tiba di DPR RI, di pimpinan.
Dan rencananya besok.
Akan dibagikan ke pimpinan fraksi dan juga tentu dengan semua anggota DPR RI.
Termasuk mereka-mereka nanti akan membahas soal ini.
Dan karena bahannya baru tiba, tentu setelah mendapat bahan.
Kami DPR RI, Komisi 9, Balek dan berbagai yang terkait.
Tentu akan membahas ini secara internal.
Dan sesuai janji kami dengan teman-teman dari Serikat Buruh ya.
Dari mulai minggu lalu kami sudah pertemuan sampai dengan tadi.
Tentu kita minta agar.
Pembahasan ini melibatkan semacam tim kecil dari masing masing pihak.
Jadi ada tim dari perwakilan buruh.
Dan nanti ada tim dari perwakilan DPR nantinya.
Yang akan membahas poin-poin krusial yang ada dalam.
Rancangan undang-undang Omnibus Law.
Artinya ini sudah dikomunikasikan kepada para perwakilan buruh yang hadir dalam.
Demonstrasi tadi di depan gedung parlemen?
Tadi dan minggu lalu.
Jadi kami sudah terima juga beberapa asosiasi serikat pekerja minggu lalu.
Dan tadi hadir Mas Said Iqbal, ada senior kita juga Pak Mokhtar.
Pakpahan dan yang lain, Mbak Mira.
Itu tadi sudah ada pembicaraan di kita bersama dengan Pak Dasko tadi.
Kami terima dulu dengan Pak Sufmi Dasko Ahmad tadi jam 10-an tadi.
Jadi teman-teman tadi berdemo di depan, kemudian perwakilan kita ketemu.
Lalu setelah pertemuan dengan Pak Dasko dan teman-teman lintas komisi tadi.
Langsung kami diarahkan dari pimpinan Asosiasi Serikat Pekerja.
Dan kami kita bahas tadi lebih agak mendalam lagi tadi di Komisi 9 DPR RI.
Dan tadi kami
Melanjutkan kesepakatan minggu lalu itu, kita akan bikin tim kecil segera.
Dan besok kami sudah rapat nih, besok kami rapat internal Komisi 9 juga salah satu membahas soal ini.
Kita mau membuat tim kecil itu.
Oke, paripurna yang diagendakan besok akan tetap dilanjutkan?
Tentu akan dilanjutkan besok.
Saya kira kalau itu bahan sudah ada, kita bisa bicara dalam sebuah dokumen yang itu sudah ada poin poinnya.
Jadi catatan dari minggu lalu sampai tadi itu terkait beberapa poin krusial ya.
Soal upah, pesangon, dan seterusnya itu.
Tentu bisa kita bahas lebih detail setelah ada bahan tadi.
itu akan menjadi draft kita untuk kita bahas bersama
Oke, mungkin saya ke Bang Iqbal selanjutnya.
Mungkin Bang Iqbal juga sudah mendapatkan beberapa salinan begitu ya.
Beberapa poin-poin yang sudah diberikan oleh Kementerian Bidang Perekonomian begitu.
Tentang Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja ini sendiri.
Sebetulnya buruh sendiri menyoroti beberapa poin yang sebetulnya sudah ada di publik begitu.
Ya, yang pertama memang secara draft undang-undang.
RUU Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja ini kita belum ada.
Sebagaimana disampaikan Pak Melki.
Tetapi kami kan berbagai sumber itu didapat pernyataan pernyataan menteri di media mainstream.
Tentu terverifikasi kan.
Menko Perekonomian, statementnya, Menperin, dan juga Menaker.
Sumber lain kami dapatkan pokok-pokok pikiran resmi dari Apindo Kadin tentang Omnibus Law.
Ketika kami padukan kok nyambung gitu loh.
Apa yang disebut di pokok-pokok pikiran Apindo itu yang disebut oleh.
Dikeluarkan statementnya oleh kementerian.
Oleh karena itu kami mencatat 6 alasan yang itu mendowngrade ya.
Mengurangi kesejahteraan buruh, bahkan tanda petik quote and quote mengeksploitasi.
Alasan KSPI menolak Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja.
Yang pertama, dia akan menghapus sistem upah minimum.
Tawaran yang diberikan oleh Menko Perekonomian.
Tentang upah per jam secara tidak langsung pasti akan menghapus upah minimum.
Tidak mungkin dalam satu negara ada dua sistem pengupahan.
Kami juga ngerti lah di beberapa negara maju industri.
Termasuk di Malaysia, Singapura pun ada upah per jam.
Tapi upah per jam minimumnya berapa? Berapa jumlah jam minimumnya?
Tidak kemudian dia punya upah minimum bulanan, punya upah minimum per jam.
Nggak ada itu.
Oleh karena itu sebagai contoh.
Misalnya kalau upah DKI, upah minimumnya 4,2 juta.
Dibagi 30 hari kerja Rp140.000 per hari.
Dibagi 8 jam kerja per hari, sekitar 17.500 per hari.
Apakah itu yang dibilang upah per jam 17.500?
Berarti kalau begitu nanti ada orang kerja satu minggu.
Katakan satu hari adalah 4 jam, 17.500 kali 4 jam.
Berarti sekitar 70 ribu kali 5 hari kerja 350 ribu.
Minggu kedua nggak kerja nol, minggu ketiga kerja, minggu keempat tidak, cuma 700 ribu.
Berarti nggak ada upah minimum dengan diberlakukannya upah per jam. Itu efeknya.
Yang kedua menghapus pesangon.
Menko Perekonomian mengatakan ada unemployment benefit yang sebesar 6 bulan.
Yang tidak perlu menambah iuran dan akan diberikan ya jaminan PHK, kehilangan pekerjaan, betul. JKP itu
Nah, pesangon yang diterima selama ini adalah 8 tahun masa kerja lebih 9 bulan.
Ditambah penghargaan masa kerja katakan 8 tahun, 3 bulan udah 12.
Kalau tiba-tiba dirubah jadi 6 bulan, ya kita menolak lah penurunan pesangon.
Kalau begitu investasi buat apa kalau menurunkan degradasi?
Lagi-lagi itu berdasarkan poin-poin yang sudah didapatkan oleh para pihak buruh sendiri.
Dari beberapa.
Berdasarkan statement daripada para menteri.
Dan hasil pokok-pokok pikiran dari Apindo Kadin yang sama persis dengan statement para menteri.
Kemudian juga.
TKA yang dalam Undang-Undang 13 untuk skill workers.
Di dalam Omnibus Law kami baca terbuka untuk unskilled workers.
Ini mengancam tenaga kerja lokal, masa depan tenaga kerja Indonesia.
Kemudian juga penggunaan karyawan kontrak dan outsourcing yang dibebaskan.
Dalam Undang-Undang nomor 13 2003 dibatasi terhadap jenis pekerjaan tertentu saja.
Dan kemudian juga menghilangkan jaminan pensiun.
Kalau orang upah di per jam gimana cara menghitung jaminan pensiunnya?
Kan nggak jelas.
Baru yang terakhir.
Efek jera dalam bentuk sanksi pidana mau dihapuskan dalam Omnibus Law.
Berarti orang pengusaha yang tidak bayar upah tidak perlu ada efek jerah.
Tidak perlu diberi sanksi, berbahaya sekali.
Nah, hal-hal inilah yang bagi kami memberatkan buruh.
Kami setuju ada investasi ya.
Kita dukung Pak Presiden Jokowi mengundang investasi untuk menciptakan lapangan pekerjaan baru.
Mengurangi angka pengangguran, mengurangi angka kemiskinan.
Tetapi pada saat bersamaan kami meminta perlindungan terhadap tenaga kerja Indonesia.
Kaum buruh itu dilindungi.
Seluruh dunia itu begitu kok.
Saya ILO governing body ya, saya pengurus pusatnya ILO berkantor di Jenewa.
Selalu kalau bicara tentang investasi, secara bersamaan ada regulasi tentang perlindungan.
Nah, ini bukannya perlindungan yang didapat, malah downgrade, menghapus dan mengeksploitasi kaum buruh.
Baik, kita mungkin ke Bang Timbul.
Kalau tujuannya sendiri dikatakan oleh pemerintah adalah memberikan perlindungan sebetulnya.

Di RUU Omnibus Law ini sendiri memberikan perlindungan kepada pekerja yang ada maupun pekerja yang baru.
Kalau Anda mencermati sebetulnya poin-poin yang disampaikan oleh KSPI tadi.
Apa memang betul-betul terjadi menjadi substansi dari Omnibus Law ini?
Ya, jadi menciptakan lapangan kerja kan sebenarnya amat undang-undang dasar.
Menciptakan pekerjaan yang layak dan sebagainya.
Angkatan kerja kita terus meningkat, tapi pengangguran terbukanya juga meningkat kan gitu ya.
Nah, semangat itu memang kita harus dorong, kita harus dukung.
Tetapi memang dalam proses misalnya setelah Pak Presiden terpilih dan dilantik.
Kan muncul tuh pernyataan RUU Cipta Lapangan Kerja dalam mekanisme Omnibus Law.
Nah, terus bermain seluruh isu itu yang sampai sekarang, yang tadi juga kita sudah bicarakan tentang adanya presentasi dari Menko Perekonomian.
Ini kan sebenarnya belum ada isu-isu ya, apa belum ada kepastian ya.
Apa sih sebenarnya yang mau dituju ke sana?
Tapi isunya sudah keluar.
Nah, saya sih melihat begini.
Proses itu harus mengacu pada Undang Undang 12 tahun 2011.
Tentang proses pembuatan peraturan perundangan.
Kajian akademiknya mana sih?
Saya kemarin tuh cari-cari ya, ke LIPI saya tanya, nggak ada.
Ke UI nggak ada, ke beberapa universitas.
Sebenarnya ini siapa sih yang membuat kajian akademik?
Karena di Undang-Undang 12 harus ada nih.
Kemudian pun nanti kalau disusun dalam pasal per pasal dan sebagainya, itu mau ke arah mana?
Kan sekarang ini karena ketidaktahuan kita, tetapi sekarang muncul beberapa presentasi.
Misalnya nih tadi yang disebutkan oleh Bung Iqbal juga.
Misalnya tadi disebutkan tentang jaminan kehilangan pekerjaan.
Kalau di sini tidak mengatakan akan menghapus pesangon.
Makanya ada orang bilang, wah bagus dong, pesangon tetap ada, jaminan kehilangan juga.
rgkp juga begitu
Nah, ini kan akan mengganti.
Nah, sekarang jaminan kehilangan pekerjaan yang seperti di presentasinya Menteri Perekonomian ini.
Kalau ada sekarang menciptakan satu program baru, di sini disebut tidak menambah iuran pengusaha dan pekerja.
Dari mana sumbernya? Apakah dari APBN?
Menurut saya juga nggak logika ke APBN.
Oh, APBN itu kalaupun mensubsidi orang miskin.
Nah, kalau tidak ada iuran, bagaimana kita kasih manfaat?
Nah, ini kan juga nggak jelas.
Mungkin itu yang dibahas dalam.
Rapat DPR juga.
Ya, tapi kan harus ada kejelasan gitu ya.
Logikanya ada nih misalnya.
Sekarang jaminan kehilangan pekerjaan.
Kalau dia dibuat dalam satu bentuk program baru, pasti harus ada iuran.
Kalau tidak ada, mungkin dia masuk ke dalam yang namanya manfaat layanan tambahan.
Jadi ini di satu sisi bisa kemudian memberikan tambahan insentif kepada buruh.
Tapi memberatkan pengusaha atau memberikan buruh kemudian harus memberikan iuran iuran lain begitu?
Ya kalau saya sih misalnya begini ya.
Format saya misalnya gini.
Oke, kalau jaminan kehilangan pekerjaan, saya tadi berasumsi begini.
Pensiun, pesangon itu tetap ada, tapi diintegrasikan dengan jaminan sosial.
Jadi begini, seperti sekarang ada kan PSAK 24.
Jadi jangan juga nanti pesangon diputus pengadilan harus bayar 100 juta.
Dia bayar, mengganggu cash flow-nya dia.
Nah, sekarang dicicil.
Jadi memang yang dibutuhkan kepastian begitu ya kepada buruh.
Dari pasal-pasal itu.
Pasal-pasal itu memberikan insentif kepada buruh tapi tidak memberatkan buruh kemudian hari.
Jaminan tentang PHK tadi, kalau itu dimasukkan justru tidak menimbulkan kepastian bagi investor.
Ini kan tujuan mengundang investasi.
Tiba-tiba ada satu program yang ditawarkan tanpa sumber pendanaan yang jelas.
Itu nggak masuk akal.
Bang Iqbal, Bang Timbul, nanti kita bahas selanjutnya substansi dari RUU Omnibus Law ini tersendiri.
Usai jeda berikut, tapi CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.
Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Dan kita masih membahas soal rancangan Undang-Undang Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja.
Mungkin selanjutnya saya ke Bang Melki.
Begitu. Ini pasti DPR memiliki tim khusus begitu ya untuk menelisik apa substansi dari RUU Cipta Lapangan Kerja ini.
Kalau sampai saat ini, apa yang kemudian telah diamati dari Komisi 9 DPR sendiri?
Saya asumsikan bahwa Komisi 9 juga sudah mendapatkan draft dari Kementerian Bidang Perekonomian tadi juga sempat kita bahas. Begitu.
Jadi tadi yang tadi saya sampaikan bahwa setelah saya komunikasi dengan Pak Dasko ya.
Tadi informasinya bahwa draftnya sudah masuk tadi sore.
Pak Dasko juga belum balik kantor, belum juga detail isinya dilihat.
Tapi yang pasti besok di paripurna ini akan dibagi.
Terutama kepada komisi terkait atau misalnya balik juga yang akan membahas soal ini.
Yang penting sekarang buat kami DPR itu adalah bahannya ada dulu.
Karena kita selama ini kan bicara ini kan tidak pegang bahan.
Jangankan dengan teman-teman serikat buruh atau pihak lain ya.
Sama Kemenaker pun juga kami susah ngobrol karena nggak punya bahan.
Nah, kalau bahannya sudah ada seperti ini, kita bahasnya itu juga pasti lebih mudah. Ini satu.
Jadi secara prosedural.
Kami sudah melalui bahwa bahan dari pemerintah sudah masuk.
Ini kan inisiatif pemerintah ya.
Yang kedua kan DPR punya beberapa pola membahas undang-undang.
Apakah nanti komisi saja yang membahas atau gabungan komisi.
Namanya pansus itu ataukah melalui balik.
Nah, ini akan nanti diputuskan juga oleh paripurna yang membahas nanti ini pakai kamar yang mana.
Kami juga tadi bilang sama teman-teman Mas Iqbal dan teman-teman nih.
Kalau boleh jangan cuma ke Komisi 9.
Kalau dia misalnya memakai pola atau kamarnya Baleg, ya berarti Baleg yang bertanggung jawab.
Kami dari Komisi 9 nanti ini atau dari komisi juga nanti.
Biasanya akan ada penugasan dari fraksi untuk masuk di balik misalnya.
Kalau memang kamar pembahasannya di Baleg.
Tapi sekali lagi ini soal menyangkut pola saja.
Yang penting prosedurnya kita lalui.
Nah, terkait substansi, sekali lagi kalau sudah pegang bahan nanti itu.
Enam tadi catatan dari Mas Iqbal tadi atau mungkin tambahan lagi yang lain.
Misalnya dari teman-teman serikat buruh yang lain, bisa kita cek.
Kalau catatan dari Komisi 9 DPR atas masa aksi yang tadi berdemonstrasi di gedung DPR?
Nah, kalau catatan tadi.
Kan ini ada masukan dari teman teman serikat pekerja, serikat buruh.
Tentu kami tampung nih, karena kami sekali lagi tidak punya posisi politik.
Sebelum melihat draftnya tadi itu.
Misalnya tadi juga, misalnya teman-teman diminta untuk mengambil keputusan.
Nah, gimana kita mau keputusan maju kita belum pegang.
Akhirnya tadi kan kita biar melalui sebuah prosedur yang benar.
Setelah bahan itu kita dapatkan, nanti DPR akan memutuskan.
Kamar yang akan dipakai untuk membahas ini pakai kamar pola yang mana.
Nah, tapi kami tadi sudah sampaikan juga kepada teman-teman serikat buruh.
Kalau kamarnya itu misalnya pakai kamar A, katakanlah itu melalui komisi atau.
Gabungan komisi pansus misalnya ataupun balik, kita tempuh semua cara.
Kami juga menganjurkan agar karena ini masalah yang melibatkan.
Banyak sekali kepentingan, kita juga mengajak teman-teman serikat pekerja.
Serikat buruh juga selain dengan kami Komisi 9, jangan lupa juga ke fraksi.
Karena juga biasanya nanti kebijakan fraksi.
Maksudnya kami membuka semua celah ini dan saya kira Pak Dasko tadi sudah.
Buka juga celah, semua cara kita lakukan.
Nah, sehingga substansi yang tadi kita bahas ini.
Betul-betul bisa kita bahas dengan tenang, dengan dialog yang baik.
Karena begini, tadi saya suka bahasa dari teman-teman buruh ini.
Soal substansi ini kalau kita bahas satu-satu itu dengan baik ya.
Soal waktu itu relatif ya. Tapi kalau kita bisa bahas dengan baik, dengan cepat.
Dengan mencari substansi yang benar itu, kan undang-undang ini kan kita ingin membuat.
Bahwa undang-undang Omnibus Law ini betul-betul menjadi surga bagi semua kepentingan gitu.
Kepentingan buruh masuk, kepentingan pengusaha masuk, pemerintah masuk.
Sehingga kalau memang andai kata ada yang kepentingan sangat terganggu, pasti akan meledak.
agar tidak menyerahkan ini tidak ditunggangi kepentingan
Memungkinkan semuanya akan disenangkan.
Ya kan begini loh. Dalam sebuah namanya pembahasan politik itu kan ya draftnya misalnya masuk tadi kan.
Dibilang bahwa ini kepentingan pengusaha dominan misalnya ya.
Kalau keterlibatan buruh sendiri dalam penyusunan draft ini yang sebelumnya telah disusun kemudian diberikan kepada DPR.
Ini sudah masuk sekarang. Atau tidak?
tapi ini sudah masuk sekarang ini

draft ini sudah masuk sekarang ini
jadi kalau kita tidak sekonyong konyong kemudian akan diputuskan oleh dpr
Pasti akan ada pembahasan.
Di pembahasan itu juga nanti itu kan nanti akan melibatkan teman-teman serikat pekerja.
karena harus diundang nih
Undang itu kasih namanya RDPU.
Kita undang untuk dengar pendapat nih.
Dan yakinlah bahwa setiap partai politik itu tidak akan pernah mau untuk melawan namanya kehendak publik.
Itu sudah hukum politiknya itu.
Tidak akan pernah itu.
Jadi dia akan.
Tapi nggak tahu di balik layar ya.
Nah, di itu urusan lain ya.
Itu saya urusan para petinggi ya.
Tapi yakinlah bahwa semua partai politik itu tanpa kecuali Pak Jokowi, pemerintahan saat ini ya, Pak Menko, Pak Menperin, Ibu Menaker.
Kalau tekanan publik itu sudah kuat betul, itu pasti juga orang akan ikut.
Maksud saya begini.
Itu dilakukan boleh saja, itu tentu satu gerakan politik.
Tapi substansi itu kita bahas dengan tenang itu.
Yang diputuskan di DPR nanti besok ini pakai kamar balik atau komisi atau mungkin pansus.
Mungkin ke Bang Iqbal nih selanjutnya.
Keterlibatan buruh dalam penyusunan.
Naskah akademik tadi, Bang Timbul sempat menyebutkan bahwa sepertinya penyusunan naskah akademik yang bersifat tertutup ini kemudian tidak memfasilitasi kepentingan buruh.
Kalau buruh sendiri menanggapi soal keterlibatan buruh seharusnya dalam penyusunan draft tersebut sebelum kemudian diajukan ke DPR, bagaimana, Bang?
Buruh tidak pernah dilibatkan sama sekali.
Bahkan saudara sahabat saya Andi Gani Nenawea, Presiden KSPSI AGN sudah menyarankan pada Pak Airlangga dan Ibu Ida, Menko Perekonomian dan Menaker.
Agar dari awal pembahasan draft ini buruh dilibatkan.
Nah, Satgas yang dibentuk oleh Menko Perekonomian, ketua Satgasnya adalah ketua umum Kadin.
Sekjennya adalah Ketua Umum Apindo, 22 anggota Satgas, 22 asosiasi pengusaha.
Maka kami menyebutnya RUU Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja Cita Rasa Pengusaha.
Karena buruh nggak dilibatkan.
Tadi disampaikan di DPR.
Kita juga sampaikan ini bercita rasa pengusaha.
Maka wajar statement menteri dengan pokok-pokok pikiran Apindo nyambung.
Yang kedua, kami ingin mengingatkan pemerintah ya.
Di negara sekelas negara industri yang sudah maju pun, setiap pembahasan yang signifikan terhadap perubahan undang-undang yang terkait investasi dan perburuhan selalu melibatkan serikat buruh dengan sungguh-sungguh.
Kalau enggak, akan terjadi perlawanan di Perancis.
Mereka melawan kan terjadi pemogokan umum.
Yellow Vest di Perancis.
Di Australia baru-baru ini ACTU, Australian Confederation Trade Union, mengorganisir pemogokan.
Dan yang terbaru adalah di Italia dan di Spanyol.
Itu jangan sampai terjadi.
Kami pun tidak ingin itu terjadi.
Maka Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja ini kita dukung tentang investasi.
Yang kita tidak setuju pada saat bersamaan perlindungan bagi buruh tidak dilakukan.
Dukung tapi juga harus dikritisi.
Kita juga ingin kejelasan.
Bahkan mungkin Pak Presiden Joko Widodo dengan hormat melalui forum ini.
Coba pertimbangkan juga pandangan ekonom Faisal Basri yang mengatakan.
Kalau investasi dijadikan alasan pertumbuhan ekonomi yang stagnan.
Nggak terlalu benar juga menurut Faisal Basri, saya kutip.
Pertama, Faisal Basri mengatakan.
Pertumbuhan investasi di Indonesia jauh lebih tinggi dari pertumbuhan PDB.
Artinya bagus, nggak terlalu buruk juga kinerja presiden.
Yang kedua, dibandingkan Malaysia, Vietnam, dan lain sebagainya.
Kontribusi investasi ke dalam PDB Indonesia jauh lebih besar dibandingkan Vietnam.
Lembaga pemeringkat rating itu memberikan rating yang bagus kepada pertumbuhan ekonomi dan investasi kita.
Betul sekali Pak Presiden Jokowi dengan segala hormat.
Investasi yang Bapak sudah kerjakan selama 5 tahun pertama, sudah ada hasil dan bukti.
Dan ini bukan kemudian menjadi momok yang menakutkan sehingga lahirlah sebuah omnibus law, cipta lapangan kerja.
Yang seolah olah yang Bapak sudah kerjakan 5 tahun yang lalu tidak ada apa-apa, ada hasil kok.
Dan yang kita khawatir, kenapa ada penumpang gelap yang kemudian mengeksploitasi kaum buruh ini apa ya?
Pasti yang diinginkan kemudian ini berjalan beriringan begitu.
Investasi dan juga perlindungan bagi para pekerja sendiri begitu di Indonesia.
Ibu-ibu yang menyekolahkan anaknya, dia masuk ke dalam dunia pekerjaan.
Pekerjaannya hanya kontrak dan outsourcing, upahnya dihitung 17.500 per jam.
Satu minggu kerja, satu minggu kedua nggak kerja, di bawah upah minimum masa 1 juta bisa hidup di Jakarta?
Kita ke Bang Timbul. Mungkin Bang Timbul, buruh tidak dilibatkan begitu dalam penyusunan draft RUU Omnibus Law ini sendiri.
Apakah ini kemudian mengakomodir hanya segelintir orang saja RUU Omnibus Law ini?
Apakah ini juga kemudian ada potensi atau dugaan kemudian ini bisa ditunggangi kepentingan pihak-pihak tertentu?
begitu bang timbul kita bahas nanti ya usaha yang jenderal tetap di share di indonesia prime news kami segera kembali

Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia.

Bang Timbul, tadi saya berhenti dengan Bang Iqbal sempat mengatakan bahwa buruh tidak dilibatkan dalam penyusunan draft Omnibus Law.

Lain seharusnya serikat pekerja buruh dilibatkan.
Nah, kemudian dengan keabsenan.
Serikat Pekerja Buruh dalam penyusunan draft.
Ini sendiri. Apakah ini kemudian
Ada sinyalir atau
Dugaan kemudian ada potensi ini.
Tertentu begitu? Ya, jadi.
Kan jelas waktu itu kita mau.
Membuat RUU Cipta Lapangan Kerja.
Harus berbicara dengan semua.
Stakeholder, kan begitu. Nah.
Ini yang harus juga dimaknai.
Kita harus membahas bersama-sama gitu. Nah.
Cuma kan persoalannya adalah kita.
Sampai sekarang nih serikat pekerja di tataran.
Yang tadi disebutkan Kadin dan itu.
Kita belum ada. Nah, tapi.
Juga jangan gini, artinya.
Jangan juga nanti oke deh kita akan.
Rekrut orang-orang tertentu hanya dari
Serikat buruh, serikat pekerja.
Hanya untuk melegitimasi.
Jangan sampai ada.
Legitimasi dari serikat.
Pekerja serikat buruh yang hanya asal ada.
Gitu. Ini enggak, harus terbuka.
Ya, ini kita nggak bisa bermain.
Seperti bagaimana pembahasan Undang-Undang 13.
Dulu dengan tim kecil dan sebagainya.
Nah, itu yang pertama. Yang kedua.
Yang mau saya katakan gini, ini sekarang.
Bukan persoalan masalah di dalam.
Jenderalnya sudah mengirimkan.
Surat kepada seluruh serikat pekerja. Mereka.
Mendukung. Artinya ini adalah isu.
Internasional juga. Ya, bagaimana
Jangan sampai buruh itu.
Kalau istilahnya dulu tuh race to the bottom tuh.
Berlomba-lomba ke bawah semua.
Kesejahteraannya diturunkan. Nah, ini.
Juga kan menjadi perhatian.
Internasional itu sudah ada. Industrial.
All Global Union itu sudah mengirim surat dan.
Siap membackup kita bahwa ini.
Menjadi isu internasional.
Bahwa terjadi proses-proses yang memang.
Membuat buruh itu semakin.
Menurun kesejahteraannya dengan.
Tadi. Nah, ini kan yang juga harus.
Dipikirkan oleh pemerintah bahwa kita tidak.
Hanya sekedar bermain di lokal. Kita
Akan bermain di internasional dan kemudian.
Juga bagaimana harus terbuka.
Proses pembahasannya. Jangan.
Ada serikat-serikat buruh dicomot.
Untuk menjadi legitimator, wah udah sudah.
Kita ngobrol sama serikat pekerja, kita sudah.
Bahas hasilnya begini. Nah.
Ini kan juga ya kita berharap serikat buruh.
Serikat pekerja juga menahan diri lah. Ini.
Kepentingan bersama. Kita.
Sangat mendukung terjadinya.
Pencipta lapangan kerja. Tetapi
Jangan sampai hanya memposisikan.
Agregat kita turun.
Kesejahteraan kita turun, artinya kan.
C kan turun. Nah, ini yang kita.
Dorong supaya pemerintah juga.
Punya sikap yang jelas.
Terkait dengan rencana ini.
Kalau baik, oke.
Terbuka, oke. Jangan.
Sembunyi-sembunyi. Nah, ini kan juga.
Persoalan bagaimana formil dan
Material itu adalah satu kesatuan yang tidak.
Bisa dipisahkan. Formilnya jelas.
Jalan terbuka, materialnya juga.
Jelas. Nah, ini kita bahas.
Bagaimana sih arahnya ke depan?
Nah, ini kan menjadi persoalan kita nih.
Bahwa jangan sembunyi.
Nah, ini yang sekarang saya lihat.
Pemerintah dalam hal ini kementerian-kementerian.
Wacana-wacana sendiri yang akhirnya.
Tadi dari beberapa ini misalnya.
Pekerja yang dengan.
Perjanjian kerja waktu tertentu, kontrak.
Sekarang kalau habis kontrak selesai.
Tapi di sini ditawarkan adalah.
Dapat kompensasi. Nah, pertanyaannya.
Nah, yang saya dengar.
Semua pekerjaan boleh di PHKWT.
Tapi nanti kalau jatuh tempo kontraknya.
Nanti Anda saya kasih ya.
Kan ini juga harus dikasih tahu nih.
Kepada seluruh pekerja, kepada seluruh.
Masyarakat. Karena yang di sini.
Adalah kalau habis kontrak.
Ya Anda akan kasih pesangon, kan gitu.
Kalau orang melihat ini, wah enak banget.
Dua begitu ya. Tetapi apakah ada sesuatu yang diubah?
Iya, pasal 59 itu kan dikotak-atik.
Demikian juga outsourcing.
Kalau nanti Anda PKWT.
Selesai akan dikasih. Nah.
jadi sebetulnya sudah ada aturan aturan yang sudah ada di undang undang sebelumnya
Ada. Nah kalau di saya lihat sih.
kalau secara kasat mata
Mata membaca yang dipresentasikan.
Ini sebenarnya bagus.
Tapi apakah yang ini gitu loh?
Kalau menurut saya tidak.
Jadi paling tidak butuh penjelasan.
Ya terhadap pasal-pasal.
Kami ini terus terang ya.
Kenapa berkali-kali itu susah untuk merespon.
Dengan presisi lebih detail.
Soal ini kan karena semua ini kan tadi benar tadi.
Mas Iqbal tadi katakan.
Ada komentar di media massa.
Tadi Mas Timbul juga sama.
Misalnya mencermati dari berbagai.
Dinamika yang kita cek di publik.
Yang melalui media katakan.
Tapi sekali lagi kan kita tidak pernah tahu.
Yang disampaikan oleh media itu.
Apakah itu dokumen tertulis dalam RUU?
Yang diusulkan kepada kita gitu.
Dan sekali lagi ini sekarang bukan zaman lagi.
Main tertutup tertutup begitu.
Bahan itu masuk di DPR itu langsung dokumen publik kok itu.
Tapi memang caranya apakah ketika dokumen itu dibahas.
Dari awal melibatkan seluruhnya itu.
Ataukah mereka mungkin siapkan sendiri kan.
Tapi dipastikan ketika dokumen itu masuk DPR RI.
Dan kita mulai membahas itu menjadi dokumen publik.
Dan itu kita akan berdebat sesuai dokumen yang kita terima itu.
Berangkat dari situ juga itu tidak ada satu dokumen.
yang masuk ke dpr ri itu
Yang dia kemudian masuk di telan mentah-mentah.
Jadi dokumen kayak begitu, tidak pernah ada.
Tidak pernah dalam sejarah di DPR RI itu.
Dokumen mau itu inisiatif pemerintah.
Mau inisiatif DPR.
Termasuk inisiatif dari beliau.
Ketika dia masuk itu kemudian akan menjadi.
Undang-undang yang seperti akan di dalam.
Tidak akan pernah ada.
Pasti akan ada pembahasan.
Nah, soal arah itu kan begini loh.
Karena kita ini semua sudah zaman terbuka.
Dan semua kita ini kan, semua yang tadi bilang kan.
Semua punya kekuatan lagi.
Pasti ini akan dibahas secara terbuka dan apa adanya.
Ada pengalaman RUU tax amnesty.
Kebut 2 minggu selesai itu undang-undang.
Nah, dengan permintaan Presiden Jokowi bahwa ini harus selesai 100 hari.
Tidak menutup kemungkinan.
Kan, tadi kan Mas Iqbal dengar sendiri tadi. Ya, nggak, maksudnya Tadi.
Ini di DPR-nya punya karakter kadang-kadang.
Begitu ada keinginan kuat presiden.
Apalagi the ruling party sekarang kan kuat sekali.
Dulu tax amnesty 2 minggu loh selesai.
Kita khawatir benar-benar 100 hari selesai.
Mungkin Bang Melki.
Kemudian ini ada tekanan politik-politik tertentu kah, Bang?
Kalau tax amnesty itu kan memang tidak ada orang.
Yang terkena langsung dari pembahasan itu.
Terkait langsung nggak ada itu.
Tapi kalau bicara ini kan tadi semua kekuatan di negeri ini.
Sudah tahu bahwa.
Tadi kita masuk di DPR.
Namanya tentara itu pasti kekuatannya pasti akan sangat dominan.
Namanya mahasiswa juga kalau sudah bergerak pasti akan sangat didengar.
Termasuk buruh.
Jadi kalau buruh bergerak ini, semua kekuatan DPR pasti memperhitungkan.
Punya komitmen itu.
Nah, makanya begini.
Menurut saya begini.
Kalau dokumen itu sudah masuk.
Sekali lagi, komitmen kami ini bukan komitmen asal ngomong nih.
Saya tahu Pak Dasko itu seperti apa, saya kenal dia cukup lama.
DPR RI Komisi 9 juga saya tahu itu tadi aja diomongin terus.
Kuning, semua fraksi tadi pokoknya kalau dokumennya itu citra rasa pengusaha.
Pasti kita akan tolak, kita bela buruh.
Jadi suara DPR sampai saat ini Komisi 9 beberapa fraksi cenderung. Semua fraksi
Semua fraksi tanpa kecuali pasti akan membela kepentingan buruh.
Nah, cuman kan pasti kan akan ada titik temu.
Di mana kita akan berbicara tentang kepentingan bersama.
Maksud saya gini, Bang Melki ya.
Sekarang pemerintah nih punya draft.
Yang selama ini saya perhatikan DPR hanya merespon.
Bagaimana kalau DPR juga punya konsep?
Nah, libatkanlah kalau mau sekarang, ayo buat konsepnya.
Nah, bertarung konsep.
Yang saya perhatikan adalah jangan sampai DPR hanya merespon.
Apa yang disampaikan.
Nah, ini juga kan yang tadi di Bung Iqbal.
Ini kan kita juga harus lihat konstelasi politiknya.
Bang Melki, apakah ini kemudian.
Konsep gitu.
DPR arahnya menggolkan RUU Omnibus Law.
cipta lapangan kerja ini dalam seratus hari ke depan
Atau ada beberapa poin-poin yang harus direvisi?
Kalau soal waktu kan presiden kan punya keinginan.
Tapi kan proses politik DPR kan tidak selalu sama seperti itu.
Bisa juga lebih aman.
kalau saya sih gini loh
Kenapa saya juga lebih tertarik ya?
Kalau sudah ada dokumen itu, kita akan bahas item per item. Oke, dan
Jadi kita bicara gambaran besarnya, lalu kita bicara item per item.
Dan Komisi 9 ini.
Nggak tahu ya.
kalau saya kenal mereka ini yang saya kenal teman teman komisi sembilan
Mau untuk bantu teman-teman buruh.
Kalaupun kita rasa seperti itu ya kita bahas gitu loh.
Dan kemanusiaan murni akan ditinggalkan.
sudah itu komitmen komisi sembilan
Kita akan bantu untuk bagaimana agar.
Komitmen Komisi 9 memang.
Komitmen Komisi 9 termasuk Bang Melki, Mbak Ciptaning, dan beberapa yang lain termasuk Obon Tabroni.
Mereka berkomitmen untuk bersama buruh.
Membuat draft tandingan.
Dari draftnya pemerintah.
Nanti hasil pembahasan tim DPR, Komisi 9 maupun buruh akan menjadi bahan masukan di dalam proses di balik mungkin.

Serikat Buruh ini mendukung Omnibus Law tapi mengharapkan ada beberapa poin-poin yang harus direvisi begitu dari Omnibus Law.
Kita menolak Omnibus Law, sikap kita.
Karena dari sementara ini kita berpandangan.

Tentu kita nggak punya kewenangan untuk membuat draft ya.
Karena kan hak dari pemerintah.
Bukan hak inisiatifnya DPR.
Kalau DPR itu punya tiga hak ya.
Hak DPR itu adalah membuat peraturan.
Punya fungsi legislasi.
Undang-undang ini adalah domain DPR.
Kemudian fungsi pengawasan. Betul sekali.
Nah, karena kita punya tiga fungsi ini.
Apa pun juga itu kan ada dua pola.
baik pemerintah yang memulai atau dpr yang memulai
Kemudian kita akan bahas bersama-sama.
Semua pihak terkait pasti akan kita undang.
Jadi yakinlah bahwa DPR RI ini periode ini.
Tadi saya kira Pak Dasko omong terus terang ya.
Memberikan solusi yang win-win solution begitu.
Karena kita menekankan pada DPR.
Ini mengancam kehidupan masa depan.
Para ibu yang menyekolahkan anaknya.
Tidak punya masa depan dengan outsourcing karyawan kontrak.
Upah minimum ditiadakan dengan upah per jam.
Itu yang harus diperhatikan.
Mungkin Bang Timbul terakhir ingin memberikan pernyataan.
Ya, artinya memang sesuai dengan ketentuan.
Pemerintah tuh ya harus melihat secara sosiologis lah kondisi saat ini ya.
Tidak memaksakan untuk bagaimana.
Walaupun sudah disebut oleh Pak Presiden dalam pelantikannya.
Dia harus melihatlah kondisi.
Jadi ini juga kan harus bagaimana prasarana dan sarananya juga harus mendukung ya.
Misalnya nih pengawas ketenagakerjaan.
Itu juga kan juga harus menjadi bagian yang benar-benar harus diperkuat. Ini baru.
Satu klaster.
Klaster namanya klaster ketenagakerjaan.
Klaster perpajakan. Atau 10 klaster lain.
jadi jangan terlalu buru buru atau apa apa
Yang penting bagaimana.
Semua akan nanti dibahas dengan berbagai.
Paripurna esok akan masih dijadwalkan.
Dan juga DPR berjanji akan kemudian memberikan kesempatan kepada buruh.
untuk memberikan masukan
RUU Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja ini baik.
dpr ada komitmen
Baik, terima kasih.
Bang Iqbal, Bang Melki, dan juga Bang Timbul.
sudah bergabung bersama kami malam hari ini
Dan kita sama-sama berharap agar Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja ini.
Tidak hanya memihak investasi.
tidak hanya menguntungkan seluruh lintir pihak
Tapi juga menguntungkan seluruh stakeholders yang ada di Indonesia.
Termasuk buruh yang paling penting.
Begitu ya sebagai sektor inti dari pembangunan Indonesia.
Baik, Bapak-bapak, terima kasih banyak.
Dan CNN Indonesia Prime News akan kembali usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.